Ya, uang hasil korupsi yang berasal dari Indonesia banyak diparkir di luar negeri.
Ke mana sajakah uang-uang tersebut diparkir selama ini?
Di negara mana saja?
Kita akan ulas malam hari ini, saya sudah bersama dengan Bapak Yunus Hussein.
Ketua PPATK periode 2002-2011 atau Pusat Pelaporan dan Analisis Transaksi Keuangan.
Selamat malam Pak Yunus.
Apa kabar Pak Yunus?
Kita coba membahas Pak Yunus kali ini, kita ulas ke mana kemudian uang korupsi.
Ataupun aset aset hasil korupsi yang diparkir atau disimpan, disembunyikan di luar negeri.
Sehingga sulit untuk kemudian dilacak begitu ya oleh pemerintah Indonesia.
Kita lihat negara negara mana saja, Pak Yunus.
Ini kita lihat ya, mungkin Pak Yunus bisa membantu.
Kemudian ke mana saja kalau kita lihat ini adalah peta di mana di sini di Indonesia.
Negara mana saja sih Pak kemudian yang menjadi tempat diparkirnya uang-uang?
Ataupun aset hasil korupsi di Indonesia?
Sebenarnya banyak negara ya.
Kita sering sebut dengan safe haven country.
Biasa ada kemudahan perpajakan, mereka tidak terlalu ketat dan rahasia banknya cukup kuat.
Kalau yang paling dekat dengan Indonesia?
Paling dekat tetangga kita Singapura.
Oke, Singapura ya.
Singapura menjadi salah satu tax haven country juga.
Misalnya dulu pernah diteliti oleh Merrill Lynch dan Capgemini beberapa tahun yang lalu.
Itu sepertiga dari uang yang namanya high net worth individual itu dari Indonesia.
Waktu ya cukup lama, mungkin 10 tahun itu ada 80-an miliar dolar ya.
Cukup besar ya.
Kenapa Singapura, Pak? Kenapa Singapura kemudian Pak bisa menjadi tax haven country?
Itu kelihatannya dia tidak terlalu ketat untuk men-trace asal usul ya.
Yang kedua, kalau saya lihat MLA dengan Singapura ini mengecualikan pajak.
Tax crime dikecualikan.
Berarti dia ingin selain safe haven juga tax haven juga.
Supaya menarik untuk taruh uang di sana gitu.
Sehingga menjadi favorit juga ini para koruptor.
Memarkir uang ataupun aset di Singapura begitu yang paling dekat dengan Indonesia.
Favorit juga ya, berdasarkan pengalaman selama ini.
Dan penelitian tadi oleh Marilyn Jen.
Masih dari benua Asia, Pak.
Selain Singapura mana lagi tax haven country lagi yang lain?
Ya mungkin mereka bisa yang finance systemnya bagus ya.
Sehingga mudah dimanfaatkan untuk cuci uang.
Hongkong juga menjadi ini ya salah satu apa namanya lokasi.
Biasanya kalau sistem keuangannya bagus, cukup canggih.
Untuk menyamarkan itu work, dia bekerja.
Tapi kalau tradisional hanya transaksinya terlalu tidak canggih gitu ya.
Biasanya lebih susah juga untuk menyembunyikan.
Bisa dideteksi nggak Pak?
Berapa kira kira begitu nominal ataupun jumlah aset yang kemudian disembunyikan di katakanlah di Singapura ataupun di Hongkong sejauh ini?
Kalau persis kita nggak tahu.
Cuman dulu yang namanya high net worth individual di Singapura itu pernah diteliti.
Berkali-kali oleh beberapa perusahaan ya misalnya.
Tadi saya sebutkan ya, ada Merrill Lynch plus Capgemini beberapa tahun lalu disebutkan ada sekian puluh miliar dolar.
Sepertiga di antaranya adalah dari Indonesia.
tapi siapa sepertinya itu kita nggak tahu
Itu yang nggak tahu, itu yang nggak tahu.
Bisa pejabat, bisa pengusaha dan lain-lain.
Baik, Pak Yunus.
Mungkin bisa agak majuan Pak Yunus.
Karena kita agak bergeser.
Masih di wilayah Asia katakanlah begitu ya.
Masih di benua Asia.
Singapura, Hongkong, lalu apakah di daerah-daerah mungkin di daerah Arab Saudi begitu di sekitar Jazirah Arab?
Ada negara lain?
Di sana sih jarang ya yang saya tahu.
Karena kembali ke sistem tadi.
Mungkin dekat-dekat Asia sedikit ada Makau kan.
Untuk perjudian Oke, Makau juga ternyata masuk juga ya.
Sempat disebutkan juga Pak Yunus ada misalnya Uni Emirat Arab katakanlah.
Ada UEA, ada Bahrain begitu yang juga disebut-sebut menjadi tax haven country.
Menurut Pak Yunus bagaimana dengan dua negara ini?
Ya, kalau sepanjang dia menyediakan kemudahan-kemudahan.
Dan susah untuk di-trace, apalagi ada confidentiality yang cukup ketat.
Bisa saja dia jadi safe haven atau tax haven country.
Jadi ada dua hal ya.
Safe haven untuk sembunyi.
Tax haven untuk menghindar dari pajak.
Dari pajak di Indonesia.
Oke, jadi dua hal ya tadi ya.
Ya, dua hal yang berbeda itu.
Kalau di Eropa, Pak.
Di benua Eropa.
Mungkin kalau Pak Yunus mau tulis juga bisa digunakan.
Negara mana, Pak?
Kalau kita lihat misalnya.
Terus sebagian ada waktu itu.
Beberapa negara-negara kecil bekas jajahan Inggris seperti Guernsey misalnya.
Negara kecil di Jerman tuh lupa saya namanya.
Tapi Jerman juga masuk ya begitu ya?
Ada satu negara kecil di situ, saya lupa namanya.
Itu juga termasuk ya Pak? Ya.
Ada informasi-informasi bahwa sebagian bisa ke sana.
Biasa negara-negara kecil.
Dulu misalnya bekas koloni Inggris, seperti British Virgin Island.
Banyak untuk buat perusahaan biasanya SPV ya.
SPV ini bisa dipakai untuk ya menyandang transaksi ataupun aset-aset dari orang yang ada di sini.
kayman alex juga termasuk ya pak

kayman alex juga termasuk ya pak
Cayman ya, ada Bermuda juga ya.
Cayman Island cukup jauh sebenarnya.
Tapi dia negara kecil ya, penduduknya cuma nggak sampai mungkin.
Lebih banknya banyak, 350 bank waktu saya ke sana itu.
Dan dia kebanyakan offshore, offshore banking gitu. Ya.
Ini kebanyakan uang ataupun aset yang kemudian disimpan di negara negara ini ya Pak.
Ini bentuknya apa?
Uang cash kah atau mungkin aset yang lain atau apa?

Jadi kalau masuk di sana sudah tentu uang.
Bentuknya bukan tunai dalam ya, itu saldo rekening.
Yang ada di sana ya.
Rekening ya artinya.
Bisa rekening ada di sana.
Bisa juga dalam bentuk lain ya.
Paper-paper ya, surat-surat berharga bisa juga ya.
Ataupun dia buat perusahaan untuk menyandang.
Rekening ataupun paper itu bisa-bisa saja.
Oke, jadi memang ada beberapa pertimbangan.
Kemudian kenapa negara-negara ini.
Menjadi tempat parkir uang uang hasil korupsi.
Begitu ataupun aset aset korupsi yang kemudian.
Disimpan di negara negara ini.
Bisa misalnya, jadi bukan hanya parkir duit.
Juga dia bisa buat perusahaan SPV.
Yang perusahaan ini nanti melakukan transaksi transaksi.
Bisa dalam rangka tax avoidance ya.
Bisa dalam menyembunyikan asal usul dari aset itu misalnya.
Bisa. Ya. Seperti kasus dalam Panama Paper.
Paradise Paper kan banyak. Orang Indonesia punya perusahaan.
tapi perusahaan dia nggak berdiri sendiri
Pasti ada yang disandang oleh perusahaan itu.
Mungkin transaksi, mungkin duit, ataupun lain-lain.
Oke, jadi memang tersebar.
Tidak hanya kemudian di wilayah Asia.
Katakanlah tadi Pak Yunus katakan ada favorit.
Di Singapura paling dekat, Hongkong, Macau.
Tapi juga ternyata sampai ke negara negara kecil ya.
Sampai ke Eropa juga, termasuk Swiss pasti ya Pak ya?
ini bagaimana dengan swiss
Sejarahnya dulu memang dia merupakan.
Safe haven country ya. Banyak sembunyi di sana.
Tapi terakhir dia makin terbuka.
Makin terbuka, makin kooperatif.
Ya, gara-gara banyak misalnya digedor oleh Amerika ya.
Dalam kasus insider trading.
Kasus Sani Abacha dari Nigeria.
Marcos, Fujimori dari Peru ya.
Kemudian ada dia anggota OECD.
Yang harus menandatangani.
Amerika punya FATCA namanya.
Di mana untuk warga asing yang buka rekening di sana.
Harus dibuka kepada negara asal warga negara itu.
Swiss juga menjadi anggota automated.
Kalau dari yang Pak Yunus tahu.
Dari sekian negara ini.
Mana yang katakanlah jumlahnya paling banyak, Pak?
Waduh, kita nggak tahu persis ya. tidak bisa di
Tidak tahu persis ya. Karena belum pernah ada yang membanding-bandingkan.
Dan meneliti gitu.
Tapi kalau beberapa sejarah kita memang sebagian ada.
Hiding out di Singapura.
Kalau di Swiss misalnya.
Dalam dulu beberapa kasus misalnya.
Terkait dulu mantan Dirut Mandiri dulu.
Mereka pernah kasih informasi.
Ini ada loh.
Saya sebagai kepala PPATK kasih ke Kapolri dan Jaksa Agung.
Susah membuktikan money launderingnya.
Linknya nggak kelihatan.
Antara pidana asal dengan uang yang di dismiss itu nggak kelihatan.
Jadi sulit untuk kelihatan begitu.
Untuk diketahui jumlahnya berapa itu sulit.
Bisa ketahuan pertama kali itu dia beritahukan.
Tapi linknya itu.
Causal link bahwa ini aset merupakan hasil tindak pidana itu.
Juga harus di.
Harus dicek lagi.
Dicari, dicek lagi.
Nggak ada hubungannya.
Nggak ada nexusnya.
Ya kita nggak bisa bilang itu cuci uang gitu.
Ya, harus ada ini pidana.
Itu hasilnya di sana.
Kalau bisa terbukti ya itu cuci uang.
Artinya ada sejumlah tantangan.
Kesulitan, hambatan begitu ketika untuk bisa menelusuri aset aset.
Dan juga hasil hasil korupsi yang kemudian disimpan di luar negeri ini.
Kita sudah bahas tadi, Pak Yunus.
Negara negara mana saja?
Ada banyak ternyata negara yang kemudian menjadi tempat parkirnya aset-aset.
Ataupun uang korupsi.
Kita coba bahas lagi di slide berikutnya.
Mungkin Pak Yunus juga bisa tulis.
Kita coba bahas, Pak.
Hambatan untuk bisa mengetahui.
Atau paling tidak tahu sejauh berapa banyak.
Yang kemudian disimpan oleh para koruptor di Indonesia.
Di luar negeri.
Apa saja hambatannya, Pak?
Hambatan pertama kan sistem hukumnya pasti berbeda.
Kita dengan negara itu.
Sistem hukum ya.
Yang berbeda ya.
Ini sama mereka.
Terus yang kedua terkait internal kita.
Kita kadang-kadang kerjasama di dalam.
Dalam rangka mengejar itu.
Rasa agak kurang.
Terus terang saja.
Ini internalnya maksudnya seperti apa, Pak?
Ya, koordinasi kurang dalam rangka.
Mengupayakan MLA yang efektif.
Ke negara lain.
Jadi ada MLA yang justru sebenarnya tidak efektif?
Karena misalnya begini.
Dulu pernah terjadi.
Di Guernsey itu di blok uang salah satu orang Indonesia.
Lalu dia bilang.
You tolong dong.
Kalau nggak ada kasus pidana.
Sehingga saya ada alasan untuk memblok di sana.
Tapi di sini tidak ada action sama sekali.
Akhirnya lama-lama dilepas juga.
Di situ. Gitu. Itu contoh bahwa kita harus sejalan dengan mereka.
Dan koordinasi di dalam harus bagus.
Kalau nggak bagus ya.
Kalau kita sendiri koordinasi nggak bagus.
Ada hukum dan juga masalah apa koordinasi internal. Koordinasi internal.
Yang lain, Pak Yunus?
Faktor yang lain ya.
Jadi diperlukan kerjasama dengan pihak negara.
Di mana uang itu sembunyi.
Kalau perlu kita minta MLA ke sana.
Kita kasih draftnya loh.
Kalau perlu susun bersama draftnya.
Di mana kurangnya?
Tolong kasih saya.
Kalau perlu dibuat semacam joint task force.
Misalnya kalau kita jadi tanda tangan MOU dengan Swiss ini.
Yang direncanakan oleh Presiden Jokowi begitu ya. Sebenarnya udah.
Terlambat, sudah tahun lalu selesai perundingan November tahun lalu.
Harus sudah diteken oleh Menlu atau Menteri Hukum dan HAM.
Tapi sampai sekarang masih tertunda.
Misalnya di teken harusnya ada action plan.
Kalau perlu buat joint task force.
Dalam rangka implementasi.
Kalau emang ini prioritas.
Ada duit banyak di situ.
Jadi tidak hanya kemudian tanda tangan MLA.
Tapi tidak ada action plan dan lain sebagainya.
Jangan kertas saya terus ngomong saja.
Nggak selesai urusan.
Nggak ada solusi ya.
Oke, nanti kita bahas lebih jauh lagi mengenai MLA itu, Pak.
Tapi apalagi hambatan atau kesulitan yang lain?
Ya, hambatannya karena bisa juga masalah-masalah.
Keahlian dari orang-orang kita.
Expertise, bukan hanya bahasa.
Tapi juga keahlian di dalam melakukan yang namanya.
Itu bukan saya Inggrisnya juga harus bagus ya.
Kemudian komunikasi dengan mereka juga.
Harus bukan saja formal ya.
Tapi harus informal juga.
Kalau semua formal lama sekali. Lama sekali ya.
Jadi beberapa faktor inilah yang menurut Pak Yunus.
Juga menjadi penentu kemudian agak sulit bisa mengungkap.
Sejumlah aset, apa namanya, aset ataupun hasil-hasil uang korupsi.
Di negara-negara yang tadi sudah kita petakan sama-sama.
Begitu di sejumlah negara. Ada satu lagi yang perlu dipakai adalah.
Pendekatan multi door atau multi approach ya.
Jangan hanya pakai satu hukum saja.
Pidana tapi perdata administratif.
Jadi dengan multi door approach tadi.
Mungkin hasilnya lebih maksimal karena dia kombinasi begitu.
Bukan hanya satu saya, wah pidana saya.
Pidana saja ya hasilnya ya terbatas.
Tapi kalau pendekatan lain dipakai.
Ada perdatanya, ada administratif.
Artinya merampas aset tanpa mempidanakan pelakunya.
Itu bisa juga dipakai itu.
Di Undang-Undang TPPU sudah ada juga di pasal 67, tapi tidak.
Baik, Pak Yunus simpan terlebih dahulu.
Tadi kita menarik membahas mengenai MLA yang terhadap negara Swiss.
Yang kemudian ini masih tertunda dan seperti apa action plan-nya setelah ini.
Kita akan bahas nanti Pak Yunus usai jeda lebih dalam lagi dalam dialog.
Karena memang Presiden Jokowi menyatakan selangkah lagi akan merebut uang hasil korupsi.
Yang disimpan di Swiss.
Apakah kesepakatan pemerintah dengan Swiss ini bisa menjadi tolak ukur komitmen pemerintah?
Dalam pemberantasan korupsi.
Prime News akan segera kembali sesaat lagi.